Sorotan lain, peningkatan volume kendaraan truk logistik memenuhi hampir seluruh dermaga di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten.
Membludaknya kendaraan besar ini juga dipengaruhi oleh angin kencang yang membuat proses bongkar muat kapal menjadi lebih lambat.
Beginilah kondisi antrean truk logistik yang akan menyeberang ke Pulau Sumatera di Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten.
Volume ini terus meningkat dari hari biasanya saat memasuki hari kelima ibadah puasa Ramadan 1445 Hijriah.
Selain itu juga pengaruh cuaca berupa angin kencang yang berdampak pada ketinggian membuat aktivitas bongkar muat menjadi terlambat.
Ini disebabkan karena kapal yang akan melakukan proses sandar mengalami kesulitan.
Imbasnya, para sopir truk logistik mengaku harus menunggu berjam-jam lamanya untuk bisa mendapat giliran masuk ke dalam kapal.
Nunggu sandar kapal. Naik. Emang cuacanya buruk
Sebelumnya sejak Jumat siang, cuaca ekstrim berupa hujan dengan intensitas tinggi dan angin kencang menerjang kawasan Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten.
Imbasnya, operasional dermaga sempat ditutup hingga menimbulkan antrean kendaraan panjang.
Angin kencang disertai hujan menerjang kawasan Pelabuhan Merak, Kota Cilegon, Banten pada Jumat dini hari.
Akibatnya kapal sulit bersandar di dermaga. Untuk menjaga keselamatan, sejumlah dermaga sempat dihentikan operasionalnya.
Hal ini berakibat pada membludaknya volume kendaraan di dermaga.
Setelah cuaca ekstrim mereda, pelabuhan kembali dioperasikan dan antrean kendaraan yang akan menyeberang mulai terurai.